Kita ke informasi selanjutnya, harga telur yang mulai turun sejak akhir Juli 2021 hingga Oktober ini membuat peternak ayam mengeluh.
Di Kediri, Jawa Timur, peternak ayam berharap pemerintah segera turun tangan dan menstabilkan harga telur.
Harga telur mengalami fluktuasi hampir di seluruh daerah di Indonesia, khususnya di kawasan Jawa.
Tren penurunan terjadi sejak akhir Juli 2021 dari kisaran Rp23.000 hingga Rp25.000 per kilogram.
Saat ini harga telur Rp17.500 hingga Rp20.000 per kilogram di pasar tradisional.
Sementara harga di tingkat peternak lebih rendah lagi.
Di Kediri, Jawa Timur, sejumlah peternak melakukan aksi protes dengan membagikan telur secara gratis.
Mereka berharap pemerintah bisa segera mengerek harga telur.
Ada perlindungan dari pemerintah yang selama ini memang belum bisa melindungi secara penuh keberadaan peternak layer yang ada di khususnya di Kecamatan Pringrejo, Kabupaten Kediri.
Untuk membantu para peternak ayam, Bank Indonesia wilayah Jawa Timur membuka akses untuk menyambungkan peternak dengan daerah lain.
Agar bisa menyerap hasil telur yang berlimpah tersebut.
Tahun lalu pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyerap telur dari peternak Jatim yang digunakan untuk bantuan pangan Kartu Jakarta Pintar.
Namun sejak pandemi tahun lalu program tersebut terhenti.
BI dan Pemprov juga ikut membuka ya akses untuk kerjasama perdagangan antar daerah.
Sejauh ini sudah ada tuh beberapa ya di Kota Tarakan, Kalimantan Utara juga menyerap produk-produk dari Jawa Timur.
Kami juga terus memonitor itu kebijakan dari Kementerian Pertanian mengenai pemangkasan apa tadi yang telur yang untuk DC.
Artinya untuk apa namanya? Jawabnya itu untuk kutuk tuh jawab apa untuk apa, anak ayam yang siap untuk bertelur lagi itu ya.
Itu memang perlu kita monitor karena itu karena apa namanya ditahan lah gitu ya.
Supaya produksi telurnya juga.
Dibatasi gitu. Nah, kita monitor terus itu.
Dan juga memberikan ini Mbak, kesempatan kepada koperasi.
Koperasi itu saya rasa juga perlu diberi kesempatan untuk menyerap produk-produk telur dari peternak telur di Jawa Timur.
Stimulus lain yang dilakukan Bank Indonesia wilayah Jawa Timur adalah memfasilitasi pengembangan Integrated Farming Cluster di Sumenep dan Pamekasan.
Yang memproduksi jagung untuk pakan ternak ayam.
Klaster tersebut akan dihubungkan dengan para peternak ayam petelur.
Guna membantu penjualan petani jagung dan mensuplai pakan ke peternak ayam petelur.
Hal tersebut juga disampaikan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Menteri Pertanian saya perintahkan untuk jumping, melompat lebih jauh sehingga kebutuhan dunia bisa juga dari Indonesia.
Jadi.
Besok itu mereka akan kekurangan jagung di sana.
Kalau dia kekurangan jagung, ternaknya nggak bisa hidup.
Kalau begitu kita perbanyak jagung kita.
Kira-kira begitulah gambarannya.
Sementara itu, berdasarkan hasil survei Bank Indonesia,
Beberapa indikasi peningkatan pasokan yang menjadikan harga anjlok adalah peternak ayam petelur.
Mengalami peningkatan produksi ketika harga ayam-ayam siap telur menurun.
Alhasil saat ini terjadi kelebihan pasokan telur di pasar.
Ardia Putri, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.